Pemprov DKI Jakarta menggandeng PT MRT Jakarta dan PT Kereta Api Indonesia PT KAI.
Menata sejumlah kawasan stasiun di ibu kota.
Guna menciptakan kenyamanan dan keamanan serta ketertiban di area stasiun.
Penataan kawasan dilakukan di 4 stasiun di ibu kota.
Yaitu Stasiun Juanda, Stasiun Pasar Senen, Stasiun Sudirman, dan Stasiun Tanah Abang.
Pertama, keteraturan lalu lintas di sana terwujud.
Selanjutnya ada kemudahan masyarakat untuk mengakses setiap moda transportasi di sana.
Dan yang tidak kalah pentingnya adalah aspek keselamatan, keamanan, dan kenyamanan penumpang.
Yang menjadi prinsip penyediaan transportasi yang baik itu bisa kita penuhi.
Dirut PT MRT Jakarta William Sabandar juga menyebut penataan dilakukan.
agar memperbaiki kawasan stasiun di ibu kota
Pastikan kenyamanan pelanggan dan simpul kemacetan dapat dihindari.
Pejalan kaki menjadi prioritas utama dalam kegiatan penataan stasiun.
Sehingga secara keseluruhan dalam setiap konsep yang dihadirkan.
Ditujuan untuk memfasilitasi pejalan kaki, pengguna transportasi publik,
Agar dengan mudah berpindah antar moda dari dan menuju stasiun.
Selanjutnya prioritas kedua diberikan kepada pengguna sepeda.
Dengan penempatan sejumlah bike rack atau rak sepeda.
Sementara prioritas ketiga diberikan kepada angkutan umum dan angkutan lanjutan lainnya.
Seperti ojek online, ojek pangkalan hingga bajai.
Kami berkolaborasi untuk mengintegrasikan seluruh moda transportasi.
Terutama kami sebagai pengelola transportasi kereta api.
Ingin mempermudah atau memberikan kenyamanan dan tentunya keselamatan dan keamanan.
Api. Penataan Stasiun Juanda, Jakarta Pusat menjadi yang pertama tuntas dikerjakan.
Pemindahan pengendapan ojek online, ojek pangkalan, bajai, serta lokasi.

Penumpang tiba dan meninggalkan area stasiun. Sosialisasi alur penjemputan penumpang yang
Dan akan berlaku hingga satu pekan mendatang.
Sementara penataan di Stasiun Sudirman.
Stasiun Tanah Abang.
Masih dalam proses pengerjaan.
Sambutan positif terhadap pengerjaan proyek yang diperkirakan.
Akan rampung akhir Maret 2020 ini datang dari penumpang dan pengemudi ojek online.
Waduh, kalau jalan umpet-umpetan aja.
Jadi kita akhirnya money changer gitu.
Kadang-kadang kita di mana, dia di mana.
Aduh, sampai akhir batal.
Seringan mobil apalagi tuh.
Dia nggak boleh parkir kan.
Akhirnya saya bilang, ya udah naik ojek aja deh.
Jadi beda kan nilainya ya.
Ojek kan agak mahal ya.
Tapi gimana ya udah.
Maka kalau ada ini alhamdulillah banget.
Cuman yang penting ojek yang biasa juga diperhatikan.
Takut ada cemburu sosial.
Itu aja sih betulnya.
Kalau menurut saya sih lebih bagus.
Jadi mungkin nantinya lebih rapi.
Dan mungkin nggak bakalan macet kayak gini ya untuk drop off.
Soalnya kalau emang udah ada tempatnya kan lebih efisien gitu.
Jadi nggak bentrok sama ojek pangkalan juga gitu.
Sebaliknya, sebanyak 247 pedagang kaki lima di Stasiun Tanah Abang.
Punya pendapat berbeda dengan dimulainya penataan stasiun.
Yang dianggap membawa kerugian bagi mereka.
Meski tidak menentang,
Para pedagang menyatakan keberatan.
Apabila akan direlokasi ke lantai 7 Blok F Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kalau mereka pada body shop pada komplain semua.
Nggak memadai sebab lantai 7.
Tapi kalau bangsa di dasar sih mendingan lah.
Kalau di lantai 7 kan bekas pasar.
Bekas pasar Tasik sama parkiran ya kan.
Jadi mereka tuh nggak mau.
Jadi istilahnya nggak layak lah di sana.
Nah, kalau kayak di sini kan kemungkinan.
Pak Camat dan Pak Lurah kan.
Apa ada tinggang rasanya.
Habis Lebaran akan pindah ke sana.
Tapi mereka nggak tahu juga ya, Neng.
Saya sih usahakan semua harus pada pindah.
Satu juga kan mengganggu.
Ya kan, di dalam fasilitas perjalanan di sini.
Saya nggak sadarin gitu.
Menurut saya sih. Apakah lebih baik?
Lebih buruk kayaknya.
Belum layak sih kalau dibuat pedagang kaki lima.
Kecuali kalau ada akses jalan buat ke Blok M-nya.
Ini kan belum ada akses yang normal.
Mungkin kalau ada akses jalan kan.
Kita ada pengunjung bisa langsung dari Skybridge langsung.
Walaupun kalau ada sih tempat lokasinya.
Di daerah sini nggak apa-apa sih kalau.
Gimana aja yang penting ada akses buat pengunjung datang.
Kalau di Blok M kan pengunjung juga nggak tahu.
Penataan kawasan stasiun di ibu kota.
Antara Pemprov DKI Jakarta.
PT MRT Jakarta.
Dan PT KAI.
Melalui rencana aksi jangka pendek.
Quick win ditandatangani pada 10 Januari 2020.
Proyek ini merupakan kelanjutan.
Dari arahan Presiden Joko Widodo.
Ia meminta agar pengelolaan moda transportasi.
Dilakukan oleh satu otoritas.
Yaitu Pemprov DKI Jakarta.
Proyek pengerjaan penataan kawasan
Di stasiun Tanah Abang saat ini.
Masih terus berlangsung.
Dan direncanakan akan diselesaikan.
Pada akhir Maret
Nantinya di atas lahan seluas 3.500

Akan dibangun sejumlah fasilitas.
Yang memberikan kenyamanan.
Dan juga kemudahan bagi para pengguna.
Transportasi publik terutama.
Nah, proyek di stasiun Tanah Abang ini.
Adalah satu dari 4 stasiun.
Yang dilakukan penataannya di tahap awal.
Nantinya akan ada sekitar 72 stasiun.
Yang kawasannya akan

Sehingga memberikan pengguna transportasi publik.
Kenyamanan yang selama ini belum mereka dapatkan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.